Saudara, empat jenazah diduga pengungsi Rohingya di perairan Laut Calang, Aceh Jaya.
Dievakuasi tim SAR Meulaboh.
Sebelumnya kapal yang mengangkut 69 pengungsi Rohingya terbalik di Kabupaten Aceh Barat.
Tim Posar gabungan Meulaboh melakukan pencarian dan evakuasi 4 jenazah diduga pengungsi Rohingya.
Tiga jenazah yang merupakan dua perempuan dan satu anak-anak ditemukan nelayan.
Kemudian dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Teuku Umar.
Pada Minggu petang, satu jenazah laki-laki tanpa identitas ditemukan.
Sementara kita adakan debriefing, evaluasi pada malam hari dan mengambil langkah-langkah selanjutnya.
Apakah proses evakuasi jenazah ini akan dilanjutkan ataukah dialihkan atau standby.
Namanya standby kesiapsiagaan.